Turki merilis foto yang diduga salah satu pelaku bom bunuh diri di Bandara Brussel.
Surat kabar Turki, Haberturk, merilis foto dari kepolisian Turki yang diduga Ibrahim El Bakraoui.
Salah satu pelaku bom bunuh diri di Brussel.
Ibrahim El Bakraoui adalah salah satu dari tiga pelaku yang meledakkan Bandara Brussel.
Dan stasiun kereta bawah tanah hingga menewaskan setidaknya 31 orang.
Dan melukai ratusan lainnya di kota Brussel Selasa kemarin.
Kepolisian Turki mengatakan Bakraoui telah diusir sejak Juli setelah ditahan di kota Gaziantep dekat perbatasan Suriah.
Sebelumnya, pemerintah Turki sudah memperingatkan pemerintah Belgia dan Belanda tentang bahaya militan yang datang dari Suriah.
Sedangkan otoritas Belgia mengatakan Bakraoui telah menjalani setengah dari hukuman 9 tahun penjara atas tuduhan perampokan bersenjata.